Berikutnya, pemirsa, seorang prajurit TNI tewas dalam kontak senjata dengan kelompok bersenjata di Kabupaten Nduga, Papua.
Saat ini jenazah Pratu Hamdan telah diterbangkan ke kampung halaman di Sumbawa, Nusa Tenggara Barat untuk dimakamkan.
Jenazah dilepas secara militer dipimpin oleh Dandim 1710 Mimika Letkol Infantri Dedi Dwi Cahyadi.
Pratu Hamdan yang merupakan prajurit Pos Yal Satgas Yonif R321 GT 131 Kostrad tewas dalam kontak senjata dengan kelompok bersenjata di Pos Yal Distrik Yal, Kabupaten Nduga pada Senin sekitar pukul 9.40 waktu Indonesia Timur.
Pasca penyerangan, prajurit TNI di Pos Yal Distrik Yal, Kabupaten Nduga dalam kondisi siaga mengantisipasi terjadinya aksi susulan.